Percepat hukuman mati Amuk Marugo.
Tidak, Kanda Prabu. Jangan lakukan itu. Laksanakan sekarang juga.
Aku akan membantu rencana itu. Tapi apa alasanmu? Bukankah kau juga tidak menyukai Rakaku?
Amuk Marugul. Ah, itu menjadi urusanku. Sekarang yang penting kita harus membebaskan Amuk Marugul dari hukuman.
Kau mau kan kakakmu bebas dari hukuman mati?
Iya, Nyai. Bagus. Sekarang aku harus membuat Siliwangi agar tidak curiga padaku.

Menjadi senopati, aku tidak tertarik. Untuk apa kita merepotkan diri untuk hal semacam itu?
Iya benar. Untuk apa kita merepotkan diri dengan hal semacam ini? Lebih baik kita merampok warga saja.
Kalian mau saya mampus? Iya benar. Apa yang terjadi? Mohon ampun Gusti Prabu, kami tidak tahu. Kami menemukan
Ratu dan Nimas Rara Santang sudah dalam keadaan tidak sadarkan diri.
Astagfirullahaladzim, Putri.
Kakanda, apa yang terjadi dengan putri kita?
Dan Rai Kentering Manik ada apa, Kakanda?
Aku.
Apa yang terjadi dengan kalian berdua?
Kenapa kalian seperti ini?
Ayahanda Prabu, tadi aku berada di luar istana.
Namun tiba-tiba saja ada seseorang yang menotok aku, Ayahanda.
Entah, aku tidak mengenal dia.
Benar, Kanda Prabu.
Saat aku bersama Nimas Rara Santang, tiba-tiba saja ada sekelebat yang menotok kami.
Hingga kami tidak sadarkan diri.
Mungkin saja ada penyusup yang masuk ke istana ini.
Ini ada hubungan dengan hukuman yang akan dilakukan untuk Raka.
Tidak, Kanda Prabu. Jangan lakukan itu.
Laksanakan sekarang juga.
Apa yang kalian ributkan?
Aku ingin mengikuti Sembara Senopati.
Kami hanya tidak.
Ingin mengikuti sayembara itu.
Apakah perkataan kami salah?
Jika kalian benar-benar ingin menjadi senopati.
Kalian harus mengalahkan.
kami akan menghina kalian
Itulah akibatnya jika kalian berani melawanku.
Ampuni kami, pendekar.
Aku akan mengampuni kalian semua.
Tapi dengan satu syarat.
Kalian semua harus mendaftar untuk menjadi senopati.
Satu hal lagi.
Kalian semua harus tunduk dan patuh pada perintah.
Kenapa hukuman mati Uwa dipercepat?
Dalam situasi genting seperti ini.
Apa yang aku harus lakukan?
Sepertinya aku harus bicara kepada Ayahanda Prabu.
Tidak mungkin Ayahanda Prabu mendengarku.
Apalagi dengan posisiku sekarang.
Berita dipercepatnya hukuman mati Prabu Amuk Marugul.
Sangat cepat menyebar di istana.
Aku bisa merasakannya.
Buatku, ini malah berita bagus.
Prabu Amuk Marugul punya ambisi untuk menempatkan keponakannya.